Sebagai upaya transparansi penyaluran BBM,
Pertamina Patraniaga telah menerapkan penggunaan digitalisasi di SPBU.
Sejak bulan Juni juga dibantu dengan QR Code.
Pengguna akan diblokir jika ada indikasi melakukan kecurangan.
Pertamina Patra Niaga telah menerapkan penggunaan digitalisasi di SPBU.
Menjelaskan, digitalisasi ini untuk melihat berapa banyak stok BBM.
Dan data penyaluran BBM di SPBU.
Jika ditemukan data yang tidak sesuai antara penerima dan penyaluran BBM,
Hal ini dapat terbaca di sistem digitalisasi SPBU.
Subsidi tepat menggunakan QR Code sudah berlaku sejak Juni 2022.
Pertamina Patra Niaga akan melakukan pemblokiran QR Code tersebut.
Pengisian solar pun diberikan kuota setiap harinya.
Mengikuti aturan BPH Migas sesuai dengan jenis kendaraannya.
BBM itu hanya kita cek istilahnya secara manual.
Jadi teman-teman yang tadi saya jelaskan sebelumnya.
Kita selain melakukan pengecekan QQ.
Kita juga melakukan pengecekan, biasanya melakukan pengecekan arus minyak.
Ketika ada ketidaksesuaian, ada fraud.
Kita bandingkan penjualan dengan menerima secara digitalisasi.
Kalau itu terbukti, langsung kita stop SPBU-nya.
Itu bisa kita deteksi dari digitalisasi.
Sehingga kita bandingkan digitalisasi kita ke SPBE.
Nah, itu pembukaan manual dibandingkan di resi.
Dan itu menjadi acuan kita untuk melakukan tindakan apa yang kita lakukan ke SPBU.
Implementasi full QR Code ini bertujuan untuk memudahkan dan menjaga masyarakat.
Yang berhak agar lebih terjamin mendapatkan solar subsidi.
Jika langkah transisi kebiasaan transaksi ini diakui sebagai tahap sulit.
Namun menjadi awal yang baik dalam menjaga penyaluran BBM bersubsidi.